Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan melaporkan hingga 23 Maret 2022.
Sudah ada jutaan wajib pajak yang telah melaporkan surat pemberitahuan tahunan 2022.
Namun, momentum jelang batas akhir pelaporan SPT pajak di akhir bulan Maret 2023 ini.
Dimanfaatkan penjahat siber untuk menipu wajib pajak yang lengah dan mendapatkan keuntungan.
Salah satunya dengan modus pemberitahuan soal kurang bayar.
Dan sudah bersama saya melalui sambungan virtual ada Ibu Dwi Astuti.
Direktur Penyuluhan, Pelayanan dan Hubungan Masyarakat Ditjen Pajak Kementerian Keuangan.
Halo, selamat pagi Ibu Dwi.
Selamat pagi Mbak Dea, apa kabar?
Baik, sehat Ibu?
Kita tahu bahwa pelaporan SPT selalu dilakukan setiap tahun dan hingga saat ini.
Sudah berapa realisasi kepatuhan masyarakat atau wajib pajak dalam melaporkan SPT pajak sampai hari ini?
Sampai tanggal 27 Maret 2023 pukul 23.35 tadi malam.
Jadi kalau angka absolutnya itu sudah lebih dari 9,5 juta untuk orang pribadi.
Dan lebih dari 290 ribu untuk badan.
Tepatnya 294,9 ribu.
Mudah-mudahan di sisa waktu ini kita akan bisa mencapai 100%
Karena biasa nih teman-teman pajak ini senangnya di akhir-akhir waktu.
Mudah-mudahan kita akan bisa mencapai target.
Mudah-mudahan mencapai target karena memang pelaporannya ini hobinya mepet-mepet ya Ibu Dwi.
Ya, begitulah.
Iya Bu Dwi, kalau kita berbicara soal pelaporan pajak SPT.
Kita tidak bisa melupakan kejadian yang terjadi.
Di awal tahun ini, di bulan-bulan waktu-waktu terakhir adalah soal pemeriksaan pegawai pajak.
Yang diduga memiliki harta yang cukup jumbo bahkan diklarifikasi oleh KPK.
Apakah imbas dari fakta-fakta tersebut, kasus pegawai pajak dan juga harta jumbo ini.
Menggerus kepercayaan masyarakat sehingga apakah Ditjen Pajak ini mengantisipasi hal itu?
Orang jadi males untuk melaporkan pajak.
Kami terus terang saja tidak berpikir ke arah sana.
Yang kami lakukan adalah kami tetap bekerja dengan semangat untuk menyediakan semua fasilitas.
Yang dibutuhkan oleh masyarakat, terutama terkait dengan pelaporan SPT tahunan.
Jadi apa namanya, seperti kita ketahui bahwa pelaporan SPT tahunan khususnya untuk orang pribadi.
Itu bisa menggunakan sistem yang disebut dengan e-filing.
Nah, tetapi di saat yang sama itu masih banyak juga teman-teman wajib pajak yang
Juga ingin berdiskusi langsung dengan petugas-petugas kami.
Oleh karena itu kita tetap membuka layanan.
Bahkan layanan itu ditambah.
Ditambah dengan kita membuka pojok pajak di titik-titik strategis di seluruh Indonesia.
Di KPP maupun di Kanwil yang kita selenggarakan.
Misalnya bisa di mall, bisa di daerah-daerah kawasan industri gitu ya.
Atau bisa juga di tempat tempat yang memang diperkirakan di sana daerah strategis.
Yang biasa dikunjungi wajib pajak.
Nah, kita dibuka layanan untuk berkonsultasi selain juga apa namanya di kantor kita masing-masing.
Jadi mudah-mudahan harapannya ini target penerimaan SPT akan tetap tercapai.
Tidak terpengaruh oleh situasi yang akhir-akhir ini terjadi.
Demikian Mbak Dea.
Artinya sebenarnya Ditjen Pajak tidak terlalu memusingkan hal tersebut.
Karena meyakini bahwa masyarakat akan tetap melakukan pelaporan SPT dan juga membayar pajak.
Tapi apakah kejadian itu memengaruhi langkah-langkah dari Ditjen Pajak?
Untuk bisa menyadarkan masyarakat betapa pentingnya melaporkan SPT.
Artinya apa yang kita lakukan oleh Direktorat Jenderal Pajak adalah
Kami terus melakukan upaya-upaya reformasi yang didasarkan kepada lima pilar.
Yang pertama itu kita perbaiki organisasinya.
SDM-nya juga kita tingkatkan.
Teknologi informasi dan basis datanya juga kita perbaiki.
Proses bisnisnya kita perbaiki.
Peraturan perundang-undangannya juga kita perbaiki.
Intinya yang ingin saya sampaikan adalah bahwa dalam situasi apa pun.
Direktorat Jenderal Pajak akan tetap fokus mereform dirinya.
Kemudian juga menegakkan kode etiknya gitu ya.
Sesuai kode etik pegawai Kementerian Keuangan.
Apa pun yang terjadi.
Sehingga itu tidak akan mempengaruhi pelayanan kami.
Komitmen kami untuk memberikan yang terbaik.
Saya pikir kejadian apa namanya akhir-akhir ini itu tidak menghalangi Direktorat Jenderal Pajak.
Untuk terus berkomitmen melaksanakan tugas dan fungsinya.
Melakukan apa namanya pemungutan pajak, pengumpulan penerimaan pajak.
Untuk pembangunan bangsa dan negara.
Barangkali itu, Mbak Dea.
Baik, Ibu Dwi.
Ada situasi lain yang kemarin viral di media sosial.
Dilaporkan melalui media sosial Twitter bahwa.
Ada penipuan atau dugaan penipuan pajak.
Dengan mengirimkan program APK melalui layanan pesan elektronik.
Dengan modus pemberitahuan kurang bayar.
Seperti apa faktanya sebenarnya, Ibu?
Kami tidak pernah mengirimkan email seperti itu.
Untuk itu kami himbau kepada teman-teman wajib pajak untuk waspada.
Sebetulnya di tahun ini saja kami sudah pernah memberikan pengumuman dua kali.
Terkait dengan apa namanya memperingatkan agar teman-teman wajib pajak.
Untuk berhati-hati bila.

Tentu saja email yang kami kirimkan hanya dari domain pajak.go.id.
Tidak pernah dari alamat yang lain.
Dan kami juga dalam melakukan penagihan itu tentunya ada prosedurnya.
Ada tata caranya, ada governance-nya.
Tidak langsung meng-email mengatakan pajak wah didenda sampai 15 juta, tidak.
Karena yang tidak memasukkan SPT itu dendanya cuma untuk orang pribadi cuma 100 ribu.
Untuk badan itu juga cuma 1 juta.
Jadi oleh karena itu kami himbau sekali lagi pada kesempatan ini.
Terima kasih nih Mbak Dia diberikan kesempatan untuk memberikan klarifikasi bahwa berhati-hatilah.
Dengan email email yang dikirimkan bukan dari domain pajak.

Kalau sudah dengan ancaman mengatakan bahwa dendanya 15 juta itu pasti salah.
Nah, kalau teman-teman menerima email-email seperti itu dan ada keraguan, silahkan konfirmasi ke Kring Pajak 1000.
Atau ke channel-channel komunikasi lainnya.
Bisa ke Instagram DJP, bisa ke Kring Pajak gitu ya.
Saluran informasi yang kami miliki.
Nah, jadi jangan buru-buru ketika menerima email yang mencurigakan gitu ya.
Dalam tanda kutip itu jangan buru-buru dibuka APK-nya.
Tanyakan dulu kepada kami.
Atau delete saja langsung kalau memang sekiranya itu mencurigakan.
Iya, kasus penipuan ini atau peristiwa penipuan ini kemudian menimbulkan dugaan kebocoran data dari wajib pajak.
Apakah sebenarnya Ditjen Pajak sendiri sudah pernah mempertimbangkan hal-hal keamanan data dari wajib pajak sendiri, Bu?
Ya, Mbak Dea, sebetulnya hal ini gitu ya sudah juga pernah kami umumkan juga.
Bahwa Direktorat Jenderal Pajak juga sampai saat ini memiliki prosedur terkait keamanan data, gitu ya.
Jadi kalaupun belum lama juga ada beredar apa namanya terjadi kebocoran data.
Data itu bukan berasal dari sistem Direktorat Jenderal Pajak.
Oleh karena itu dalam pengumuman tersebut kami juga sudah mengumumkan.
Mohon maaf, Direktorat Jenderal Pajak sudah mengumumkan.
Agar teman-teman wajib pajak rutin mengganti password.
Jangan menggunakan password yang sekiranya mudah ditebak gitu ya.
Sehingga kemudian datanya bisa di hack atau dibocorkan gitu ya.
Jadi ini yang juga kami secara internal juga melakukan apa namanya.
Monitoring dan evaluasi kepada teman-teman khususnya untuk itu tadi.
Selalu menggunakan data.

Kemudian tidak lupa mematikan device-nya ketika selesai digunakan dan lain sebagainya.
Karena sekali lagi kami sampaikan bahwa terkait dengan berita yang belum lama ini terjadi.
Gitu ya, terkait kebocoran data, kami pastikan bahwa sistem Direktorat Jenderal Pajak aman.
Data yang ada di Direktorat Jenderal Pajak itu aman.
Baik, saya konfirmasi lagi untuk mengklirkan tadi Ibu menyebut soal password.
Apa saja yang harus diantisipasi mengganti password, apakah email atau mungkin aplikasi tertentu yang berkaitan dengan Ditjen Pajak?
Kalau secara umum, password apa pun semestinya memang itu harus dilindungi dan harus diganti secara berkala.
Jadi karena kita apa namanya sebagai pengguna kita tidak bisa menghindari menggunakan media sosial ya.
Apalagi sekarang di era digital seperti ini.
Jadi kalau untuk yang diganti, kalau saya apa namanya.
jadi kalau untuk yang diganti kalau saya apa namanya
Password apa saja itu harus hati-hati menyimpannya, tidak disebarluaskan, dan itu tadi diganti secara berkala.
Dan dengan menggunakan email yang tidak gampang ditebak, misalnya apa ulang tahun, misalnya gitu ya.
Atau apa namanya ulang nomor nomor yang gampang diingat lah gitu. Nah, itu jangan digunakan.
Makanya apa namanya kita himbau untuk selalu rutin mengganti.
Jadi tidak akan pernah apa ya bisa tertebak lah oleh orang-orang atau pihak-pihak yang memang punya itikad tidak baik.
Baik, itu tadi himbauan dari Ibu Dwi Astuti, Direktur Penyuluhan Pelayanan dan Hubungan Masyarakat Ditjen Pajak Kementerian Keuangan.
Soal kasus penipuan ini kurang bayar pajak melalui email maupun melalui media sosial.
Terima kasih Ibu Dwi sudah bergabung bersama CNN Indonesia Bisnis dan Referensi.
Semoga sehat selalu, Ibu.
Sama-sama.